Menyita kantor kita, Pak. Apa? Kamu balik ke kantor naik angkutan saja. Kamu lihat keadaan kantor.
Kalian anak buahnya Bondowoso.
Bapak punya tunggakan utang.
Kami akan ambil mobil Bapak.
Tolong serahkan kunci mobil Bapak secara baik-baik.
Atau kami akan melakukan kekerasan.
kamu apaan sih
kamu apaan sih
Ih, lepas, lepas. Ih, kamu apaan sih? Ih. Siapa yang nyuruh bidadari berhenti?
Jangan tinggalin aku ya.
Jangan berpaling ke yang lain.
Tuan putriku yang paling cantik.
Aku janji aku gak akan tinggalin kamu ya.
Eh, kamu apaan sih?
Apa kamu kenal Kinanti?
bapak kenapa kinanti
Makasih.
Makasih ya, Dok.
Saya benar-benar tidak tahu.
Kalau kejadiannya seperti ini.
Saya tidak akan membiarkan Bapak menyetir sendiri.
Ini bukan salah kamu, Udin.
Ini kayaknya bukan kecelakaan.
Tapi pasti ada orang yang mau nyelakain papa, mah.
Kami sempat ketemu dengan Bapak dan Bandung Bondowoso bersitegang soal bisnis.
Dan menurut Bapak,
Dia telah melakukan kecurangan.
Sehingga perusahaan kita merugi.
Jangan berani macam-macam dengan saya.
aku
Pasti Bandung Bondowoso pelakunya, mah.
Bandung itu kan anak yang baik.
Dia kan sudah lama bekerja dengan papa kamu.
Rumah Kambing Gusti.
hati hati kenapa pak
Kamu ngapain di sini?
Kamu kan yang udah bunuh papa aku.
Kamu nggak boleh bicara kayak gitu, nak.
Ini mah sama mamanya.
Enggak, Ma. Aku nggak mau minta maaf sama dia.
Mama lupa ya? Sebelum Papa meninggal, Papa kan titip pesan sama kita kalau kita harus hati-hati sama dia.
Nak Bandung, saya minta maaf ya karena ucapannya Roro sudah lancang sekali.
Nggak apa-apa, Bu. Saya datang ke sini hanya untuk melawat sekaligus mengucapkan bela sungkawa.
aku mau pergi
Ibu dan keluarga. Makasih ya, Pak. Oh ya.
oh iya satu lagi
Ada kabar kurang enak yang harus saya sampaikan kepada Ibu dan juga keluarga.
Kabar apa itu, Nak Bandung?
Ini adalah surat perjanjian antara saya dan Pak Sandoro.
Dan di sini tertulis, apabila Pak Sandoro tidak dapat melunasi seluruh hutangnya.
Maka seluruh aset Pak Sandoro akan saya sita.
Pak Sandoro tidak dapat melunasi seluruh hutangnya.
Jadi dengan terpaksa saya harus menyita seluruh aset Pak Sandoro.
Termasuk rumah ini.
Bentar, maksudnya kita jadi miskin gitu?
Ma, aku gak mau jadi orang miskin.
Ma, aku gak mau.
Mama juga gak ngerti ini.
Saya nggak mungkin setega itu sama kalian.
Seluruh aset Pak Sandoro beserta rumah ini pun bisa menjadi milik kalian.
Dan kalian bisa tinggal di sini sampai kapan pun yang kalian mau.
Kalau memang begitu.
Terima kasih ya nak bantuku.
Dengan satu syarat.
Kamu harus mau menikah dengan saya.
Apa lagi sih?
Kenapa sih?
Kok malah nolak ke Bandung?
Aku gak butuh saran kamu ya.
Kak, sekarang kita udah jatuh miskin gara-gara hutang papa yang banyak.
Kakak mau hidup miskin selamanya?
Denger ya, Kinanti.
Aku punya hak untuk nolak orang yang gak aku suka.
Termasuk Bandung Bondowoso.
Kita tuh biasa hidup enak.
Kamu tuh harus lihat keadaan.
Kamu gak boleh manja.
Lagian kan kita masih boleh tinggal di sini.
Tapi statusnya numpang, Kak.
Beda lagi kalau kakak nerima Kak Bandung.
Rumah itu bakal jadi milik kita lagi.
Udahlah, kalian gak usah bertengkar seperti ini.
Mah, aku kesel deh sama kakak.
Kalau lo gak mau nerima lamarannya Kak Bandung.
Dia akan kasih kamu kesempatan untuk berpikir.
Kalau misalkan kamu nggak bisa jawab sekarang.
Aku gak mau nikah sama orang yang udah ngebunuh papa.
Tetap nggak mau. Lagian aku nggak mau ninggalin Indra, pacar.
Aku. Mau ngarepin apa dari Kak Indra? Mau hidup miskin?
aku tetep gak mau

mau ngarepin apa deh kak indra